Singapura menjadi negara tetangga yang terpapar virus corona Wuhan.
Kepanikan warga setempat pun terpantau selama beberapa hari terakhir.
Dan kita langsung saja tanyakan kepada Marcel Mauricius.
Warga negara Indonesia yang berada di Singapura.
Selamat malam, Marcel, apakah Anda sehat?
Halo, selamat malam. Dea, baik-baik saja, masih sehat.
Oke, saya penasaran ya Marcel.
Apakah kepanikan warga dalam mencari masker ini masih terjadi di sana?
Masih langka nggak?
Masker di sana, Marcel?
Sebenarnya masker di sini sudah cukup dijaga sama pemerintah ya.
Jadi dikeluarkannya nggak bisa terlalu banyak.
Jadi dalam arti begitu dibilang susah nyarinya iya, agak susah.
Tapi masalah kepanikan menurut saya sebenarnya sudah cukup menurun.
Karena orang-orang juga sudah mulai beli masker, udah pada punya masker.
Dan juga sebenarnya dari pihak pemerintah sendiri pun.
Mereka sudah membagikan masker secara gratis.
Ke seluruh orang-orang yang tinggal di Singapura.
Dan juga mereka juga udah.
Sebenarnya Perdana Menteri Singapura sudah mengeluarkan sebuah video khusus.
Untuk mengadres orang-orang di Singapura.
Kalau sebenarnya kita tidak perlu panik akan gejala virus-virus ini.
Jadi kita diimbau untuk mengurangi menggunakan masker.
Maksudnya mungkin kalau yang merasa sakit baru gunakan masker gitu.
Jadi nggak perlu terlalu panik.
Marcel, ini kan ada 45 orang yang kemudian positif ya virus corona.
Kalau dari pantauan Anda, pelayanan kesehatan di Singapura bagaimana?
Apakah masih lancar atau ada hal yang berbeda di sana?
Oke, untuk layanan kesehatan di Singapura sih,
Dari yang saya dengar-dengar sebenarnya masih lumayan lancar-lancar saja.
Belum ada hal-hal yang sangat luar biasa menjadi nggak bergerak dan sebagainya.
Tapi yang saya dengar itu secara operasional memang ada perubahan.
Di mana mereka menjadi lebih strict, lebih ketat dengan orang-orang yang boleh masuk ke dalam rumah sakit.
Untuk menjenguk orang pun dibatasin untuk sekitar 2 orang setiap kali masuknya.
Dan juga dicek temperaturnya, benar-benar dijaga dengan ketat supaya mereka tidak menjangkit penyakit ke orang-orang yang di sana.
Tapi sejauh ini saya melihat sudah ada lumayan ada orang-orang yang sudah sembuh dari penyakitnya.
Kalau nggak salah tadi saya lihat sekitar ada 8 atau 9 orang yang sudah
Jadi sekarang ini sudah menjadi semakin baik.
Kabarnya harga kebutuhan pokok seperti makanan juga mengalami kenaikan, apakah itu betul?
Oke, sebenarnya itu betul kalau mereka sudah tidak punya stok.
Tapi sebenarnya yang kami lihat di sini adalah mungkin banyak foto-foto beredar ya.
Yang wah, supermarketnya habis, Indomie habis, tisu habis, segala macam ya.
Tapi sebenarnya kami sudah mendengar berita-berita dari
Dari sini. Kalau sebenarnya supermarket-supermarket besar di Singapura mereka masih punya stok.
Mereka masih penuhin lagi barang-barang stok yang ada di supermarket.
Jadi harga pun mereka juga masih berusaha tekan untuk kembali ke harga yang biasa.
Jadi kalau ada perubahan harga pun yang saya lihat sendiri itu harganya tidak terlalu signifikan gitu.
Marcel, bagaimana kegiatan sehari-hari Anda di sana?
Apakah Anda menggunakan transportasi publik misalnya naik MRT atau naik
Bis seperti itu, bagaimana kemudian Anda menjaga kebersihan Anda setiap kali Anda keluar dari rumah?
Oke, kalau untuk saya pribadi, saya akan pakai masker karena saya takut ya.
Saya bakal pakai masker kalau saya lagi berkeluaran.
Saya naik kendaraan umum, MRT, bus saya pakai.
Di sana juga saya lihat banyak orang yang pakai masker meskipun sudah dihimbau nggak usah sering pakai masker.
Untuk masalah.
Kebersihan saya berusaha lebih sering cuci tangan.
Dan di dekat rumah saya ada yang menyediakan hand sanitizer untuk bersihin tangan.
Jadi alkohol untuk digosok ke tangan supaya tangannya bersih.
Dan juga di kantor juga dihimbau untuk ada temperature taking.
Mereka bakal cek suhu tubuh kita dua kali sehari di kantor.
Jadi benar-benar dipantau dan benar-benar diupayakan supaya kita semua sehat.
Yang tidak sehat akan disuruh untuk pulang dan kerja dari rumah gitu.
Marcel, apakah Anda sering bolak-balik dari Singapura ke Jakarta atau ke kota lain atau
Atau ke Kota Batam?
Sering Anda bolak-balik?
Untuk bolak-balik ke Indonesia cenderung lumayan sering.
Keluarga saya di Jakarta ya, jadi saya masih kadang-kadang bolak-balik Jakarta, Singapura.
Untuk ke Batam sendiri.
Terkadang untuk kebutuhan bisnis saya bakal ke Batam juga sesekali.
Gitu ya. Tapi ya lumayan lah meskipun ada virus ini.
Mungkin keluarga ada yang bilang, oh jangan sering-sering balik.
Tapi ya tetap mau balik lah gitu.
Baik, semoga Anda selalu sehat ya Marcel ya.
Tentunya harus jaga kebersihan, terutama cuci tangan.
Terima kasih perbincangannya malam hari.
Ini Marcel, warga negara Indonesia yang di Singapura menceritakan bagaimana suasana Singapura saat ini.